Kita beralih ke kasus sidang kasus kopi bersianida berlangsung panas.
Bahkan majelis hakim sampai meskors sidang karena suasana di ruang sidang sangat gaduh.
Ya, adu argumen antara jaksa penuntut umum dengan pengacara pun tidak terelakkan lagi.
Kuasa hukum Jessica Kumala Wongso menghadirkan saksi ahli forensik RSCM, Jaya Surya Atmaja.
Sidang diskors selama 1 jam akibat perdebatan disertai bentakan.
Satu visum ya. Udah langsung satu visum. Visumnya siapa?
Ya, udah, terus.
Anda itu tahu nggak sih apa yang Anda analisa?
Surat Keberatan yang mulia.
Anda bawa datanya nggak?
Minta supaya kita menghormati ahli.
Oh, tidak seperti
Jangan main bentak-bentak begitu, nggak sopan.
Bukan seperti itu, Pak.
Sekarang jangan tunjuk tangan dulu yang di belakang ya.
Ya, udah sekarang gini.
Pak, Bapak bawa data tidak yang Bapak analisa itu?
Tidak bawa data. Anda ingat tidak apa yang Anda analisa?
Ada di situ.
Saya nggak nanya pengacara, saya tidak nanya pengacara ya.
Tolong hargai saya juga.
Saya menghargai Anda. Hormati saksi saya.
Saya menghargai Anda, Anda menghargai saya.
Supaya tertib, supaya tertib ya.
Atau kita skors dulu ya.
Saya minta nggak boleh bentak-bentak ya.
Anda itu bertanya saja tidak pernah kok.
Itu belum termasuk perdebatan jaksa penuntut umum.
Karena meragukan keahlian saksi ahli.
Sampai di situ, berarti bidangnya beda, Pak?
Bedanya beda, makanya yang saya omong itu ada toksikologi.
Itu saja. Yang jelas saya tanya bidangnya beda.
Karena sesuai guidelines dari
Tadi, toksikologi forensik.
Yang dijelaskan di sini toksikologi forensik.
Itu salah satunya adalah penguasaan kimia analisis.
Yaitu penguasaan pengoperasian instrumen analisis.
Preparasi sampel, penyiapan prosedur analisa.
Kesimpulan penuntut umum.
Kami hanya menyampaikan.
Ditanya aja ahlinya.
Tadi ditanya, tidak tahu.
Anda bilang beda, kan dia sendiri sudah menjelaskan apa adanya.
Bukan, kami hanya menyampaikan bahwa yang bersangkutan katanya kenal.
Bahkan dengan presiden.
Apa ada urusannya dengan presiden?
Ini pertanyaan kita ini kan waktu kita agak sempit.
Jangan mutar-mutar dong.
Bukan muter-muter, kalau umpamanya keahliannya khusus, keahlian khusus dipertanyakan.
Semuanya diam semua, semua diam ya.
Sebelumnya dalam sidang, jaksa penuntut umum sempat mengingatkan saksi ahli.
Agar tidak sembarangan berbicara.
Pak, begini Pak, ini ya, Bapak salah.
Kenapa salah? Saya tidak salah, Pak.
Saya di sini jaksa penuntut umum, Bapak jangan sembarangan ngomong. Begini, Pak.
Beginilah ketegangan lain yang mewarnai persidangan ke-19.
Jessica ini.
Anda jangan protes ke saya melalui majelis hakim.
Makan waktu, pertengkaran ini makan waktu ya.
Tak hanya peserta sidang, penonton sidang pun tak luput dari teguran hakim.

Kalau datanya seperti ini tidak cocok, Pak, itu loh.
Saya sidang skor saja.
Tunggu dulu, berarti Anda.
Keluar saja ya.
Kalau penonton masih ribut, kita skor.
Penonton keluar, baru sidang kita lanjutkan.
Kita bukan tontonan yang harus disorakin.
Saksi ahli mengatakan jika Mirna meninggal karena sianida.
Seharusnya ada hasil positif ketika Mirna diperiksa di Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Beberapa jam usai minum kopi di Cafe Olivier.
Redian Febriansyah, CNN Indonesia.
Dalam sidang ke-19 kasus kopi bersianida ini,
Pihak Jessica menghadirkan saksi Hartanto Sukmono.
Direktur Pemasaran PT Kia Mobil Indonesia.
Yang berada di lokasi saat kematian Mirna.
Dan kita saksikan ada perdebatan lain yang terjadi dalam sidang kali ini.
Hartanto berada di Cafe Olivier pada saat Wayan Mirna Salihin kejang-kejang hingga meninggal dunia.
Hartanto mengaku sempat melihat Jessica menelpon.
Namun jawaban saksi ini membingungkan.
Saat ditanya jaksa penuntut umum apakah ia melihat Jessica memegang ponsel.
Ia mengaku tidak lihat.
Perhatikan, sebelum tadi Anda menyebut Pak Saiful.
Apakah ada keadaan terdakwa yang Anda yakini memegang handphone juga?
Yang melewati Anda itu.
Nggak yakin, nggak lihat saya.
Tidak lihat. Jadi cuma keadaan yang tadi ini ya?
Namun hanya berselang 1 menit, jaksa penuntut umum lainnya ikut bertanya.
Jawaban saksi berbeda dengan jawaban sebelumnya.
Awalnya ia tidak melihat.
Tetapi tiba-tiba pengakuannya berubah menjadi melihat.
Apakah saudara yakin bahwa saudara
Katakan, yang tadi saudara katakan bahwa terdakwa.
Menelpon di samping saudara itu adalah terdakwa?
Ya, saya pernah melihat.
Pertanyaan jaksa penuntut umum yang meragukan kesaksian Hartanto Sukmono
Memancing reaksi kuasa hukum Jessica, Otto Hasibuan.
Persidangan juga sempat terganggu oleh salah satu penonton yang berteriak.
Saudara bilang menelpon dengan kata menggunakan tangan begini.
Sudah dijawab yakin terus dipaksa.
Sudah diberkali-kali ditanya.
Ini Sudah berkali-kali ditanya, yang mulia.
Ini waktu saya berbicara juga.
Apa jawaban saksi itulah yang kita catat dalam berita acara.
Ya.
Supaya tenang ya.
Salah satu anggota Majelis Hakim, Binsar Panjaitan,
Sempat menyebut saksi Hartanto tidak sensitif.
Sebab saksi sering menjawab tidak tahu atau tidak memperhatikan.